Pengurus baru Persatuan Bulu Tangkis Seluruh Indonesia atau PBSI.
Mengumumkan nama-nama kepala pelatih dan asisten pelatih.
Untuk pelatnas utama dan pratama.
Namun dalam pengumuman ini, posisi kepala pelatih untuk sektor tunggal putri yang belum ditentukan.
Dari sejumlah nama kepala pelatih, pelatih dan asisten pelatih yang diumumkan PBSI di Pelatnas Cipayung,
Nomor tunggal putri mengalami perubahan dan perombakan besar-besaran.
Tiga nama yang sebelumnya mengisi kepala pelatih dan asisten pelatih tunggal putri.
Yakni Bambang Suprianto, Marlef Mainaky, dan Sarwendah diganti.
Namun di sektor tunggal putra, ganda putra, ganda putri, dan ganda campuran,
Posisi kepala pelatih masih diisi oleh nama-nama lama.
Prestasi Indonesia di nomor tunggal putri yang selama ini masih kurang memuaskan.
Membuat PBSI sangat selektif dalam menentukan nama.
Rencananya paling lambat dalam waktu 1 bulan,
Posisi kepala pelatih nomor tunggal putri harus sudah terisi.
Perhatian khusus untuk tunggal putri yang saat ini belum memberikan.
Prestasi yang maksimal.
Dan kita harapkan dengan pemain-pemain muda yang saat ini ada.
Tentunya harus ada perubahan baik mindset, disiplin, kerja keras ya.
Dan kita juga ingin bahwa ada suasana baru.
Ada mungkin program latihan yang harus kita benahin juga.
Pelatih-pelatihnya juga yang harus kita juga ya seleksi untuk bisa menanganin.
Untuk lebih baik lagi ke depan.
Dan berikut nama-nama yang ditunjuk PBSI untuk menjadi tim pelatih.
Utama dan Pratama bulu tangkis Indonesia.
Para pelatih ini akan dikontrak selama 2 tahun.
Dan setiap tahunnya akan dilakukan evaluasi.
Tunggal putra akan dilatih Hendri Saputra dan Irwansyah.
Sementara di nomor tunggal putri,
Masih di bawah asisten pelatih Minarti Timur.
Ganda putri utama ada Eng Hian dan Syafiq Yusuf.
Sedangkan ganda putri Pratama, Rudy Haditno Gunawan dan Anggun Nugroho.
Di ganda campuran utama dari Richard Mainaky dan Vita Marissa.
Sementara di ganda campuran Pratama ada nama pelatih Nova Widianto dan Amon Sunario.